Untuk pantauan dari Jakarta, kita akan terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Nesya Megawati di Stasiun Pasar Senen, Jakarta.
Nesya, bagaimana untuk hari ini, tepat sampai dengan siang hari ini, apakah jumlah pemudik yang kembali ke Jakarta lewat Stasiun Pasar Senen sudah mulai terlihat dari pantauan Anda?
Ya, Reinhard, benar sekali bahwa mulai hari ini atau sejak kemarin warga Jakarta ataupun warga yang kemarin mudik sudah mulai berdatangan kembali ke Jakarta, ke ibu kota sejak kemarin.
Diperkirakan hingga hari ini bahkan sampai dengan hingga tanggal 17 Juli mendatang ada tercatat 21 hingga 22 ribu penumpang yang akan memasuki wilayah Jakarta melalui Stasiun Senen ini.
Meskipun memang nantinya banyak juga para penumpang, para pemudik yang nanti akan balik berturun di Stasiun Bekasi, Jatinegara, ataupun di tempat pemberhentian terakhir yakni di pasar ataupun di stasiun Pasar Senen ini.
Tadi baru saja dari Sawunggalih, kereta.
Sawanggali baru tiba dan diperkirakan memang totalnya per hari adalah 21 hingga 22 ribu penumpang hingga tanggal 17 Juli yang mendatang.
Tidak ada lonjakan penumpang karena sesuai juga dengan jumlah tiket ataupun jumlah tiket yang sudah dijual dan diperkirakan memang sesuai dengan datanya sudah 22.000 pemudik yang akan balik kembali ke Jakarta atau ibu kota ini.
Tapi yang menariknya Reinhardt adalah bahwa meskipun hari ini adalah merupakan hari 4 hari setelah Lebaran, masih saja ada juga pemudik.
Warga yang berangkat mudik H+4, diperkirakan per hari ini ada 11.000 penumpang ataupun pemudik yang akan menuju ke kotanya ataupun ke daerah asalnya masing-masing untuk melakukan ataupun beridul fitri H+4.
Sehingga memang nanti diperkirakan juga arus balik bukan hanya tidak terjadi pada hari ini, tapi sampai dengan 17 Juli mendatang. Dan diperkirakan memang kalau misalnya kita melihat aktivitas yang akan terjadi pada esok hari.
Diperkirakan juga di hari kemarin hingga hari ini merupakan salah satu puncak dari arus balik itu sendiri.
Dan stasiun sendiri ada 26 kereta yang telah disediakan, baik kereta reguler dan termasuk 6 kereta persiapan tambahan Lebaran dan juga kereta rangkaian panjang.
Kalau kita melihat suasana di Stasiun Senen ini sendiri, memang kalau misalnya kita lihat di belakang saya, Reinhardt, bahwa ini adalah penumpang-penumpang ataupun warga yang akan melakukan
Kunjungan ataupun bermudik hingga pukul kereta pukul 00 hingga 00 lewat 50 nanti malam. Ini adalah warga yang juga akan berangkat mudik.
Dan dipikirkan juga Reinhardt, di stasiun Senen memang walaupun ini adalah kalau kita melihat di Jakarta memang banyak stasiun juga, ada stasiun Gambir, ada stasiun Senen, dan Senen merupakan salah satu.
Kalau kita melihat dari grade-nya, Stasiun Senen merupakan salah satu stasiun dengan grade menengah, sehingga banyak sekali warga pemudik yang juga akan pergi.
Baik menuju ke Jakarta ataupun menuju ke kota asalnya masing-masing melalui stasiun Pasar Senen ini.
Baik, jadi ada yang akan mudik, justru baru akan mudik, dan juga sudah ada yang mulai ramai yang balik kembali ke Jakarta lewat stasiun Pasar Senen.
Terima kasih Nesya Megawati, langsung dari Stasiun Pasar Senen, Jakarta.